Aduh, apa sih, Ma? Aku ngantuk.
Aduh, kok lupa ya namanya saudaranya Aldebaran tuh siapa ya? Ah.
Pak, Rena dan Bu Andinnya mana?
Rena masih tidur, Bu, di kamar, ditemani sama istri saya.
Ada apa ya, Bu?
Begini Pak, tujuan saya datang ke sini adalah untuk menjemput Rena.
Pak, kami terpaksa membawa Rena kembali ke Panti Asuhan Mutiara Bunda untuk sementara waktu.
Karena pengawasan kami selama ini terhadap Pak Al dan Bu Andin.
Hasilnya tidak seperti yang diharapkan.
Dengan istri saya, dengan mama saya juga.
Semua senang dengan Rena di sini, Bu.
Apa pun yang Rena minta bisa kita turuti di sini.
Bapak tidak berkenan dengan keputusan kami.
Tapi sayangnya berdasarkan apa yang terjadi belakangan ini.

saya tidak bisa mencari keputusan saya sendiri
Ini.
kami terpaksa memutuskan seperti ini
Harus mengkaji ulang hak adopsi Bapak atas Rena.
Kami melihat sendiri Rena sempat terkunci di dalam kamar mandi.
Dan Bu Andin pergi dari rumah.
Dan kabar terakhir yang kami dengar.
Tapi Rena udah kembali ke rumah ini, Bu.
Dengan selamat, sehat, semuanya lengkap.
Jadi ibu nggak bisa ngelakuin ini sama saya.
tahan emosi kamu
Bisa minta tolong panggilkan Rena ke sini?
Saya tidak izinkan. Reina itu anak saya.
Pak Al, saya tahu ini tidak mudah untuk Bapak.
Tapi tolong Bapak bekerja sama dengan kami.
Kalau Bapak menolak, penilaian terhadap Bapak akan semakin buruk.
Biar mama panggil mereka.
Oh, dudung. Udah pagi sarapannya. Mau sarapan apa? Mau nasi goreng, sereal, roti.
Ibu panti dan tim pengawas datang.
Mereka mau bawa Rena pulang ke panti asuhan karena Al dianggap lalai.
Mereka datang ke sini mau.
Mau misahin Rena dari kita?
Bu Panti dan tim pengawas tahu kalau kemarin Rena.
Aku gak mau. Aku gak mau dipisahin.
Elsanya masih tidur.
Ma, tolong bangunin Elsa, bilang ada Nino ya.
Aduh, apa sih?
Ngapain di kamar aku?
Apa nggak boleh?
Aku ke kamar istri aku.
Aku.
Mau pulang.
Aku gak akan pulang.
Selama kamu masih deket-deket sama.
Aku udah gak kuat liatnya.
Aku janji untuk jaga sikap aku.
Tapi tetap aja kamu yang langgar.
Kamu masih mikirin Mbak Andin.
Kok masih peduli sama Mbak Andin?
Bahkan anak angkatnya Mbak Andin pun.
Kamu perhatiin lebih.
Kalau kamu masih belum bisa maafin aku.
Aku sengaja ngosongin jadwal kerjaan.
Bisa ajak kamu.
Yaudah kalau gitu kamu.
Aku tunggu di luar ya.
Jangan lupa sikat gigi.
Mohon, Bu, coba Ibu pertimbangkan.